Satu faktor penyebab tingginya angka aborsi adalah kurangnya pengetahuan remaja mengenai pendidikan seksual.
Berdasarkan data yang berhasil dihimpun, umumnya kasus aborsi dilakukan oleh remaja usia 15 sampai 19 tahun.
Sebagian besar kasus aborsi terjadi akibat kehamilan yang tidak diinginkan.
Bahwa kehamilan tidak akan disebabkan dari kegiatan berhubungan seksual untuk pertama kali.
Dan hal ini menandakan masih kurangnya pemahaman pendidikan mengenai seks di lingkungan remaja.